Menghadapi tantangan krisis pangan global, Indonesia telah menyusun rangkaian strategi untuk memperkuat ketahanan pangan.
Menteri Pertanian menegaskan sektor pertanian masih menjadi bantalan perekonomian Indonesia.
Bahkan rendahnya inflasi disokong suplai pangan terjaga.
Kuatnya sektor pertanian di Indonesia. Untuk menjawab tantangan global dan prediksi krisis pangan, maka Indonesia sudah harus menyiapkan strateginya.
Kita pertahankan lahan-lahan existing kita dengan produktivitas yang ada sekarang, dengan berbagai koreksi.
Kemudian kita coba membangun strategi baru untuk menghadapi climate change yang ada dan memang krisis pangan yang pasti kita hadapi.
Dan buatnya jangan kecil-kecil lah.
Besok kan gandum bersoal, Kak.
Kita buat yuk gantinya. Tapi mana nih uangnya?
Nggak mungkin dari sini.
Dibilang 92 triliun itu cuma 14 triliun kurang.
Tidak sendirian, untuk menjaga stabilitas pangan, Kementerian Keuangan pun menyiapkan anggaran untuk berbagai keperluan menunjang ketahanan pangan Indonesia.
Lalu untuk subsidi 25,3 triliun, itu pupuk.
Lalu ada juga cadangan beras pemerintah.
Cadangan stabilitas harga pangan CSHP 2,6. Ini yang untuk beberapa komoditas yang tadi yang harus dijagain selama jangka pendek ini.
Cadangan subsidi pupuk pun kita siapkan karena kita tahu akan melonjak, bahkan lebih dari yang kita antisipasi.
Jika dilihat dari matriks rencana kegiatan 2022 antara Kementan dengan Dirjen Anggaran,
Sebenarnya sudah ada 5 strategi pembangunan pertanian untuk mendukung ketahanan pangan dan peningkatan daya saing berkelanjutan.
Strategi itu ialah peningkatan kapasitas produksi, diversifikasi pangan lokal, penguatan cadangan dan sistem logistik pangan,
Pengembangan pertanian modern, dan gerakan 3 kali ekspor.
Untuk meningkatkan kapasitas produksi, Kementerian Pertanian salah satunya akan mengembangkan lahan rawa di Kalimantan Tengah.
Lalu meluaskan menjadi areal tanam padi, jagung, bawang merah, dan cabai di sejumlah daerah defisit.
Kementerian Pertanian juga mendorong diversifikasi pangan lokal berbasis kearifan lokal.